Dan berikut ini kami akan hadirkan 10 transaksi tertinggi atau bisa juga disebut sebagai 10 pemain termahal di bursa transfer Januari Liga Inggris.
Kita akan melihat bagaimana datanya dan di sini kalau di peringkat pertama sepertinya memang nama Virgil van Dijk belum berubah ya.
Dari Southampton, kemudian direkrut oleh Liverpool sebesar 75 juta pound sterling, dan selanjutnya juga ada Aymeric Laporte yang direkrut oleh Manchester City dari Athletic Bilbao.
Sebesar 57 juta pound sterling.
Dan di sini kalau kita melihat bahwa memang ternyata klub-klub Liga Inggris sangat royal sekali dalam membeli pemain.
Kita perhatikan dari sejumlah liga-liga lain, ada Emerick Aubameyang dari Borussia Dortmund yang direkrut oleh Arsenal menutup seluruh rangkaian transfer pada Januari ini sebesar 56 juta pound sterling.
Dan selanjutnya juga kita perhatikan bagaimana klub dari liga lain seperti di sana ada Besiktas, Cenk Tosun yang juga berpindah ke Everton 27 juta pound sterling.
Dan juga ada Lucas Moura dari PSG ke Tottenham Hotspur dengan nilai 23 juta pound sterling.
Dan yang terakhir tentu saja ada Guido Carrillo, ini dari Monaco FC yang berpindah ke Southampton FC.
Sepertinya kita melihat di sini tidak hanya klub-klub papan atas yang juga sangat ingin untuk melakukan pembelian pemain dengan harga-harga mahal.
Ternyata juga begitu superiornya pendanaan ataupun kekuatan finansial yang dimiliki oleh klub-klub Liga Inggris.
Ini juga terlihat di pasar pemain. Bagaimana tercatat dari 20 klub di seluruh Liga Inggris.
Menyetor 430,2 juta pound sterling atau sekitar 8,3 triliun rupiah pada bursa Januari 2000.
Dan ini merupakan bursa transfer terbesar dari sebuah kompetisi sepanjang sejarah pasar musim dingin.
Dan kami akan menghadirkan sebenarnya seperti apa detail transfer yang dimiliki oleh klub-klub Liga Inggris.
Ataupun trennya kita akan melihat.
Sebenarnya kenapa 2018 bisa dikatakan sebagai rekor terburuk?
Baru yang dimiliki oleh transfer dari klub-klub Liga Inggris.
Kalau kita perhatikan dari data 8 tahun terakhir.
dari dua ribu sepuluh hingga dua ribu delapan belas
Ini menurut sumber Deloitte 2018 merupakan rekor tertinggi.
Dan Aubameyang memang menjadi seluruh penutup rangkaian transfer musim dingin dengan nilai 56 juta pounds.
Dan 6 klub papan atas Liga Premier Inggris.
Kita sebut saja di sana ada Manchester City, ada Manchester United.
Kemudian juga Liverpool, Tottenham Hotspur, Arsenal.
Dan juga menjadi klub-klub bisa dikatakan klub terborosan.
tidak hanya di liga inggris
Kalau kita perhatikan datanya itu juga dari seluruh dunia.
Dan dari mana sebenarnya klub ini mendapatkan uang?
Tentu saja dari hak siar Liga Inggris.
Yang bisa mencapai 5,1 miliar pounds musim ini.
Kalau kita perhatikan datanya,
Hanya sempat 2011 hampir mengimbangi data pengeluaran bursa transfer Januari 2018.
Jadi data ini ialah year on year 2018.
kalau dibandingkan dengan dua ribu sebelas
Pada saat itu kalau kita ingat transfer terfenomenal.
Yang sempat dilakukan itu ialah bagaimana perpindahan Liverpool.
Perpindahan Fernando Torres maksud saya.
Yang sempat menjadi idola baru dari Liverpool ke Chelsea.
Dengan 50 juta pound sterling.
Dan ternyata mungkin juga fansnya Liverpool juga senang ya.
Karena transfer tersebut walaupun mega transfer.
Tetapi ternyata Torres juga tidak terlalu bermain cukup baik di Chelsea.
Walaupun dia berhasil mendapatkan Liga Champions.
pada saat itu dua ribu sebelas bisa mencapai satu ratus tiga puluh lima juta pound sterling

Juta pound sterling. Dan 2012 kembali turun dan akhirnya naik lagi di tahun 2018.
Mencapai 150 juta pound sterling.
Kalau kita perhatikan ini.
Sudah lebih dari dua kali lipatnya pengeluaran.
Yang dimiliki oleh klub-klub Inggris pada tahun.

Dan kita akan melihat juga seperti apa sebenarnya dampak lain.
Dari transfer yang cukup besar nilainya ini.
kalau kita perhatikan tadi totalnya bisa mencapai satu ratus lima puluh juta pound sterling

ini juga berpengaruh pada gaji para pemain di liga inggris

Kita akan melihat bersama.
juga ada mesut ozil paul pogba atgeo aguero dan kevin de bruyn

dan setelah perusahaan transfer januari kemarin dirampungkan

Juga menyebabkan perubahan kesejahteraan yang dimiliki oleh para pemain.
Kita perhatikan bagaimana Alexis Sanchez melesat.
Dari posisi ketiga.
Dia langsung menjadi nomor pertama pemain yang digaji paling mahal.

Dan kalau kita perhatikan 500.000 pound sterling per pekan ini dengan kurs 19.135 itu setara dengan kurang lebih 9,5 miliar rupiah.
Dan kalau Anda punya uang 9,5 miliar rupiah per minggu, itu sepertinya kalau Anda membeli satu Americano di Coffee Bean mungkin bisa bikin satu Indonesia melek semua dengan kopi begitu.
Dan selanjutnya juga ada nama Mesut Ozil yang sebelumnya dan juga menjadi peringkat kedua dengan pendapatan 350.000 pound sterling per pekan.
Dan Paul Pogba tergeser ke peringkat ketiga dengan 290 ribu pound sterling per pekannya.
Dan kemudian juga ada nama Aguero.
Nama Aguero ini juga di Manchester City sebagai salah satu pemain bergaji tertinggi, yaitu 260.000 pound sterling.
Dan di peringkat kelima, ini sebenarnya Kevin De Bruyne.
Dan Romelu Lukaku ini pendapatannya itu sama, yaitu nggak jauh beda, bukan nggak jauh beda ya, setara 250 ribu pound sterling per pekan.
Namun karena persoalan internal, jadi yang kami munculkan ialah Kevin De Bruyne saja dari Manchester City dengan pendapatan 250.000 per pekan.
Dan mungkin kalau kita perhatikan sejenak, kita akan tergiur melihat angka-angka yang terpampang di sini.
Bagaimana Liga Inggris begitu sangat luar biasanya melalui hak siar dan akhirnya berdampak pada kesejahteraan sebuah klub.
Dan ternyata tidak hanya klub-klub papan atas, tetapi juga klub-klub papan menengah juga begitu agresif berbelanja di bursa transfer.
Itu juga ingin memperlihatkan bahwa sebenarnya kita juga menantikan bagaimana sepak bola Indonesia juga bisa menjadikan sepak bola sebagai industri yang tidak hanya bersahabat bagi para pengelola liga.
Tetapi juga bagi para pemain dan juga supporter.
Kalau liganya sudah baik, maka mungkin anak-anak yang ingin menjadi pemain sepak bola juga sudah bisa memiliki impian mereka akan bisa mendapatkan 9 miliar per pekan.
Mungkin itu bukan hal yang mustahil, tetapi sekarang lagi-lagi apakah sudah ada kesatria yang benar-benar kesatria yang mungkin bisa membawa sepak bola Indonesia jauh lebih baik lagi ke depannya. Dan